Jenazah korban mutilasi Bekasi, Jawa Barat dibawa keluarga setelah menjalani autopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Kamis siang.
Jenazah dibawa untuk dimakamkan di Jakarta Selatan.
Jenazah Angela Hindriati Wahyuningsih disemayamkan di rumah duka Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Kamis siang.
Setelah disemayamkan, keluarga membawa jenazah Angela ke TPU Kampung Kandang, Jagakarsa, Jakarta Selatan untuk dimakamkan.
Jenazah korban mutilasi itu dibawa ke Rumah Sakit Polri 30 Desember lalu setelah bagian tubuhnya ditemukan di dalam box kontainer yang disimpan pelaku di rumah kontrakan di kawasan Tambun Selatan, Bekasi, Jawa Barat.
Sementara itu polisi telah menetapkan pelaku mutilasi berinisial EL dengan pasal berlapis, yakni pasal 340, 338, dan pasal 339 KUHP.
Ancamannya hukuman 20 tahun penjara.